Panahan merupakan jenis olahraga dengan menembakkan anak panah menuju papan sasaran.
Namun kehadirannya belakangan ini menjadi tren yang diminati sebagai hobi.
Untuk mengikuti latihan memanah, peserta harus membayar senilai 40.000 per kunjungan hingga Rp600.000 per bulan untuk pelatihan program atlet.
Dengan biaya tersebut, pengunjung bisa mendapatkan pinjaman alat memanah hingga pelatih panahan.
Bagi seorang pemula yang hendak berlatih panah, ada sejumlah alat yang dibutuhkan.
Yakni busur panah dan anak panah, pelindung dada kiri, arm guard atau pelindung tangan dari jepretan tali busur ketika memanah,
Dan pelindung tiga jari saat menarik tali busur.
Walaupun olahraga ini terlihat mudah, namun olahraga ini membutuhkan tingkat kesabaran hingga fokus.
Yang sangat tinggi.
Bagaimana kita bersabar, bagaimana kita sedikit mempelajari, tidak terburu-buru.
Karena tantangan yang paling utama adalah banyak orang yang belajar panahan pengen buru-buru.
Banyak manfaat yang bisa dihasilkan ini menjadi alasan bagi para remaja untuk menekuni kegiatan fisik ini.
Bahkan hingga ingin menjadi atlet nasional panahan.
Pasti tujuan utamanya biar fokus kan.
Bikin jadi tambah fokus, having many friends.
Dengan banyaknya manfaat, baik itu bagi tubuh dan juga otak.
Memanah bisa menjadi alternatif baru yang dikerjakan selama pandemi.
Noras Pasia, Nedi Pranedia, Bekasi, Jawa Barat.